Buntut adanya isu tawaran restoratif justice.
Atau damai dari Kepala Kejaksaan Tinggi.
Kajati DKI Jakarta Reda Mantovani.
Kepada keluarga David Ozora.
Dengan keluarga Mario Dandi Satrio.
Mengundang reaksi dari berbagai pihak.
Isu tersebut merebak setelah Reda menjenguk David.
Pada 16 Maret 2023 lalu.
Menepis isu tersebut,
Kajati DKI Jakarta Reda Manthovani.
Akhirnya melakukan jumpa pers.
Bersama pengurus GP Ansor.
Untuk mengklarifikasi hal tersebut.
Reda mengaku saat itu dirinya.
Hanya menjelaskan konsep restoratif justice.
Dalam Undang-Undang Sistem Peradilan Anak.
Saat ditanya wartawan,
Seusai menjenguk David.
GP Ansor melalui Ketua PW.
GP Ansor Kalimantan Timur.
Bahwa tidak ada tawaran damai.
Dari Kejati DKI Jakarta.
Proses hukum tetap berjalan.
Sesuai dengan hukum yang berlaku.
Kasus penganiayaan berat.
Yang dilakukan Mario Dandisatrio.
Memasuki babak baru.
Mario Dandi terancam melanggar.
Undang-Undang Informasi dan Transaksi Elektronik ITE.
Karena menyebarkan video penganiayaan tersebut.
Ke sejumlah temannya.
Atas tindakannya tersebut,
Mario akan dijerat dengan hukuman.
Paling lama 4 tahun penjara.
memasuki hari ke dua puluh lima
Dari cuitan video yang dibagikan.
Melalui media sosial pribadinya.
David terlihat bisa membuka mulut.
Meski masih mengenakan alat bantu kesehatan.